Gue berharap banget bisa ketemu lo malam itu.
Jadi gue coba buat ngerti.
Ini es krim lo bikin sendiri, sumpah.
Semua es krim yang gue kasih ke lu buatan gue sendiri, Mel.
Sumpah lo jago banget, ini enak banget sih.
Ternyata Mel udah tahu kalau ice cream yang dulu gue bilang dari secret admirer gue itu ternyata dari Gio.
Tenang aja kok, gue gak mempermasalahin yang tentang ice cream.
Lagian gue juga gak suka makan ice cream kok.
Kalau misalnya gue makan ice cream, nanti berat badan gue naik. Gue jadi
Daripada stres.
Selfie aja yuk.
Gue post di Instagram ya.
Gue bakal mention kalian.
Di depan Tasya gue harus kelihatan everything is okay biar dia gak jiper.
Tapi diem-diem gue harus awasin dia.
Karena dia udah berani bohongin gue.
Tadi aku udah jenguk anaknya Nawang.
Tapi aku gak sempat ketemu.
Karena aku ada rapat mendadak.
Terus aku coba kasih Nawang uang buat biaya perawatan anaknya.
Aku bilang, tapi dia kayaknya berat banget terimanya.
Kamu gak takut kalau Nawang nanti curiga karena kamu udah ngasih segala macam sama dia?
Yang aku lakukan itu menurut aku justru bikin yakin.
Kalau Nawang tuh bakal.
Lebih percaya sama aku.
Dengan gitu dia kan malah gak punya celah lagi untuk curiga sama aku.
Karena dia pikir pasti aku orang baik-baik.
Tapi pastiin aja kalau ini semua sesuai rencana kamu.
Karena kalau enggak, rahasia kita bisa berantakan, Lex.
Ya, kamu tenang aja lah.
Tadi aku sempat ketemu Rizky loh.
Terus aku tanya dia mau ke mana.
Dia bilang dia mau jenguk temen ya.
terus aku tanya dia mau kemana
Aja.
Itu teman kamu yang berinisial P ya?
Nah, terus Rizky bilang apa?
Dia nggak jawab apa-apa.
Terus dia nggak jelasin apa-apa lagi juga.
Kalian ketemu Rifki di mana?
Aku tuh mau cari sendiri informasinya.
Aku ketemu dia tadi di Gang Kerinci.
Di daerah Mampang situlah.
Tapi kayaknya aku juga ragu.
Masa iya temen yang inisial P itu rumahnya di dalam gang?
Ya aku sih nggak peduli ya dia mau tinggal di gang kayak di mana.
Yang pasti, cewek yang inisial P ini bisa deketin aku sama Rizky lagi.
Iya, aku juga berharap kayak gitu.
Mudah-mudahan aja ya.
Kalau ada apa-apa kamu kabarin aku lagi ya.
Ya, makasih ya, Alex.
Aduh, kenapa sih harus pakai buka sepatu segala?
Jatuh kan gue capek mindah-mindahin barang.
Udah semua kan?
Jiwa raga gue kayaknya udah terkoyak-koyak nih capeknya.
Mendingan kita makan di restoran aja tuh ayam goreng langganan kita dah.
Daripada di sini. Itu ide menarik tuh.
Capek tau gak?
Enggak.
Mendingan yang instan-instan.
Ya, gue juga capek.
Jadi kalian semua mau pergi dari sini?
Gih, gih, gih, gih. Tuh, pintu keluarnya.
Heh, usus goreng.
Lo ini kenapa sih? Makin ke sini makin sensi.
Lo lagi dapet ya?
Di mana-mana orang kalau masa pemulihan itu lebih tenang, lebih kalem.
Lo malah tambah ngegas.
Ya abisnya gue berhadapan sama orang kayak lo.
Ini pasti karena efek tangan lo sakit ya?
Pengobatan alternatif alias urat.
Ya itu yang gue bilang tadi.
Oh iya diurut. Ibu juga kepikiran banget tuh, Put.
Kenapa nggak coba aja diurut?
Ibu tahu nggak sih?
Dulu pas aku kecil, aku pernah keseleo bahunya gara-gara aku sering fighting kan.
Eh, langsung pas diurut sembuh.
Nah, kena nih usus goreng.
Biar dia rasain kayak apa sakitnya kalau lagi diurut.
Ngeselin banget kan batu bata.
Pakai sok ide lagi ngasih ide yang kayak gitu.
Seneng banget kayaknya dia kalau gue bakal kesakitan.
Put, ibu nanya kok kamu diem aja, jawab dong.
Kan aku gak pernah, Bu, diurut urut kayak gitu.
Kalau nanti sakit banget terus aku gak kuat gimana coba?
Sama sekali nggak sakit kok, Bu. Beneran deh, dijamin.
Put, gini, kalaupun memang sakit.
Ibu rasa kamu masih bisa tahan.
Kan supaya bisa cepet sembuh.
Eh, lupa. Makanannya kita belum keluarin yuk.
Ibu ambil makanan dulu.
Kebetulan sekali nih kalian datang.
Di dalam lagi pada ngumpul.
Hah? Maksud tante siapa?
Di dalam ada Pangeran, Atta sama Gio.
Banyak sekali mahasiswa saya di dalam.
Kok dapat sih, Pak?
Maksudnya Bu Nawang dan saya kehitung juga.
Sebenarnya sih six, enam.
Enggak, Pak, gak ada apa-apa.
Cuma kebetulan saya itu lagi masak sayur lodeh, sambal sama tempe bacem.
Oh, kalian ikut makan aja ya sama-sama.
Bisa aja Pak Regar.
Ya udah, ayo mari silakan masuk.
Ayo silakan masuk, Citra.
Mau ngapain Atta sama Gio ikutan ada di sini juga?

engga jadi jangan tanya
Anak ini.
Di sekitar sini.
Enggak, Bu, saya nggak tahu.
Oh, gitu ya.
Atau mungkin dia pernah berkunjung ke salah satu rumah warga di sini?
Enggak tuh, Bu. Enggak tahu.
Ya, terima kasih ya.